Oke, makasih ya.
Mama udah berkorban.
Lo tuh harusnya.
Yang menjalani hukumannya.
Aku benar-benar nyesal.
Hidup aku berantakan, Elsa.
Tinggalkan aku sendiri.

Ternyata Bapak masih ingat saya ya.
Iya, Pak, saya masih ingat.
Kita bisa bicara sebentar?
Oke, makasih ya.
Mama udah berkorban.
Lo tuh harusnya tersenyum.
Lo harus bahagia.
Boleh, Bu.
Buat Nino bukan?
Iya, Nino belum makan. Ini bubur buat dia.
Boleh nggak kalau misalkan aku yang nganterin ke Nino?
Sayang, ini ada bubur, kamu makan.
Aku gak mau. Tapi mama udah.
Kenapa sih kamu biarin aku waktu itu nggak mati aja, Nino?
Buat apa aku hidup kalau aku cuma buat diperlakukan kayak gini sama kamu?
Kenapa hubungan gue sama Nino jadi kayak gini?
Apa selamanya kami gak akan pernah bisa baik-baik lagi?
Apa selamanya Nino akan bersikap kayak gini?
Di dalam hidup ini.
Gak ada yang lebih sakit daripada disakiti oleh orang yang paling kita cinta.
Aku udah makan.
Gak perlu kamu nangis.
Alhamdulillah kabar saya baik, Pak.
Terus gimana Alika? Sehat?
Alika juga alhamdulillah sehat, Pak.
Saya senang dengarnya.
Dan saya benar-benar baru tahu.
Kalau Bapak kerja di PT Aldebaran Sejahtera, Pak.
Saya baru kemarin lama kerjanya.
dan saya juga
Jadi saya ngelamar kerja di sini.
Ya alhamdulillah Pak, saya diterima.
Saya dengar kan dulu Bapak sempat menang lotre, Pak.
Waktu itu karena saya lagi beruntung aja, Pak.
Dulu bisa dapat lotre dari siapa ya, Pak?
Dari tetangga saya, Pak.
Namanya Rojak, Pak.
Oh iya, Bapak ada keluarga di Jakarta?
Keluarga sih ada di Purwokerto, Pak.
Kerabat ada satu dua.
Saya punya teman di Jakarta.
Namanya Bu Elsa.
Pak, nggak apa-apa, Pak.
Saya cuma selak aja, Pak.
Bapak mau saya kenalin ke Bu Elsa?
Enggak usah, Pak, enggak usah.
Saya juga nggak perlu usaha tanaman lagi, Pak.
Maaf Pak, sekarang sudah mau hampir jam 1 siang.
Saya mau buru-buru balik.
Ke kantor lagi, Pak. Permisi, Pak.
Ya udah bareng saya aja, saya juga mau ke kantor.
Nggak usah, Pak. Biar saya naik ojek aja.
saya mau ke kantor
Pak.
Randy sebut-sebut nama Bu Elsa.
Atau cuma kebetulan aja?
Selamat siang, Tante.
Om Macan kangen loh sama kamu.
Kamu tambah lucu, gemesin. Ayo silahkan masuk, Al.
Ayo, silahkan duduk.
Gak lama kok.
Tadi Nino udah cerita.
Masalah tadi pagi.